Misalkan luka operasinya Raja tuh jadi infeksi.
Kamu tenang ya.
Kita cuma bisa berdoa sekarang.
Sampai kita menemukan rumah sakit terdekat.
Tolong selamatkan suamiku.
Tolong supaya kamu bisa kabur dari dia.
Sepertinya kondisi Bapak semakin parah, Bu.
Ya ampun, Ma, kayak aku harus bawa Raja ke rumah sakit.
Kayak kondisi Raja drop deh.
Jangan, jangan, jangan, Putri.
Kita harus pergi dari sini.
Tapi Raja harus diperiksa.
Tapi kalau Diego menangkap kamu,
Dia kan membawa anak dan suami kamu.
Kita harus pergi cepat dari sini.
Dan cari rumah sakit terdekat untuk periksakan Raja.
Kursi rodanya sekalian, Pak.
Oh, nggak usah, Bu.
Di dalam sudah ada.
ini memang gabisa dibiarin
Kita harus kejar sekarang. Yuk.
Kenapa Lady bisa kabur?
Kalian itu cara kerjanya gimana sih?
Gak becus banget.
Jagain satu anak diri saya aja nggak becus.
Kalian sadar gak sih?
Kalau sampai ada yang tahu Lady itu adalah Mona Halim yang asli.
Bisa berantakan semuanya.
Seperti emang harus aku sendiri yang turun tangan untuk menyelesaikan semua masalah ini.
Punya anak buah juga nggak bisa diharapin.
Jadi Lady anaknya Andis.
Dan dia adalah Mona Halim yang asli.
Gimana jadinya kalau Andis tahu Clara itu sebenarnya anak kandungnya?
Apa yang akan terjadi?
Tolong lindungi anakku dari Andis dan Diego ya Allah.

Putri bisa lolos dari mereka.
Aku yakin Putri bisa jadi Mona karena Andis dendam sama aku.

Takut banget kalau misalkan luka operasinya Raja tuh jadi infeksi.
Ya, kamu tenang ya.
Kita cuma bisa berdoa sekarang sampai kita menemukan rumah sakit terdekat.
Tolong selamatkan suamiku.
Campur urusan kami.

Wah!
Wah.
Ayo.
Gak apa.
Pak, sekarang kita harus ke rumah.
Papa emang bawa kamu ke rumah sakit.
Lihat si Andis ya, kalau sampai kamu kenapa-napa.
Bukan, bukan aku, Pak.
Aku harus ketemu sama Mona secepatnya.
Karena Mona selama ini kita kenal itu bukan Mona asli, Pak.
Papa nggak ngerti kamu bicara apa.
Jadi kalau yang Mona itu palsu, yang asli yang mana?
Lady Hermonasi.
Oh, jadi Mona itu sebenarnya.
Mona yang selama ini kita kenal, itu sebenarnya Putri, Pa.
Jadi selama ini si Diego sama Andis udah bawain kita dong?
Pah, kalau soal itu aku nggak tahu.
Tapi yang jelas sekarang, kita harus cepatnya ke rumah sakit.
Kalau Putri itu dalam bahaya.